Kasus jual beli data nasabah atau konsumen sungguh memprihatinkan.
Pemerintah dinilai perlu mengawasi lebih ketat jaringan yang diduga menjual data nasabah.
Padahal sejumlah regulasi mulai dari surat edaran Bank Indonesia,
Otoritas Jasa Keuangan hingga Undang-Undang Perbankan.
Sebenarnya telah mengatur kerahasiaan dan keamanan data informasi pribadi nasabah atau konsumen.
Dan berikut kami tampilkan sejumlah aturannya.
Ya, aturan tentang perlindungan data nasabah seperti diatur dalam Undang-Undang Nomor 10 Tahun
Ini sebenarnya sudah ada tentang perubahan atas Undang-Undang Nomor 7 Tahun 1992 tentang perbankan.
Ada juga surat edaran Bank Indonesia nomor 16/16 DKSP 2000.
Tentang tata cara pelaksanaan perlindungan konsumen jasa sistem pembayaran.
Surat edaran OJK juga ada nomor 14.
Garis miring SEOJK 07 2014 tentang kerahasiaan dan juga keamanan data dan atau informasi pribadi konsumen.
Selain itu, ada juga peraturan BI nomor 16 garis miring PBI 2014 tentang perlindungan konsumen jasa sistem pembayaran.
Peraturan BI yang lainnya nomor 7/6 PBI 2005.
Tentang transparansi informasi produk bank dan juga penggunaan data pribadi nasabah.
Ada juga tentang persyaratan dan tata cara pemberian perintah atau izin tertulis membuka rahasia bank.
Ini tercatat di Peraturan BI nomor 2 garis miring 19 PBI tahun 2000.
Kasus jual beli data nasabah yang terbongkar baru-baru ini bermula dari adanya aduan masyarakat yang merasa terganggu.
Dengan pihak-pihak yang menawarkan produk kartu kredit ataupun asuransi melalui telepon atau telemarketing.
Dan memang tidak bisa dipungkiri.
Bisnis kartu kredit di Indonesia sangat menggiurkan.
Kita lihat seberapa besar perkembangan jumlah kartu kredit di masyarakat.
Mulai dari tahun 2013 sampai dengan tahun 2016 kita lihat tren peningkatannya dari 15,09 juta kartu pada tahun 2013.
Dalam jangka waktu 4 tahun meningkat menjadi 17,41 juta kartu.
Dan sampai dengan setengah pertengahan tahun ini saja, sampai dengan bulan Juni 2017, jumlah kartu yang beredar di Indonesia, kartu
Mencapai 16,71 juta unit kartu kredit.
Ini bersumber dari Asosiasi Kartu Kredit Indonesia, data yang kami dapatkan.
Nah, kemudian kita lihat juga perkembangan dari pasar kartu kredit dilihat dari nominal transaksinya itu sendiri.
Dalam triliun rupiah 2013 223,37 triliun.
Kemudian sampai dengan tahun 2016 jumlahnya terus meningkat mencapai Rp281,02 triliun.
Sampai dengan awal dan sampai Juni 2017 ini, jumlah nominal transaksi kartu kredit yang sudah ada di pasar mencapai 146,01 triliun rupiah.
Dan pastinya angka ini akan terus berkembang.
Dan memang bisnis kartu kredit masih dilihat sebagai ceruk pasar yang sangat menguntungkan bagi banyak pelaku industri keuangan.